Indonesia Football Community yang merupakan komunitas supporter Indonesia.
Mengapresiasi dan memberikan dukungan penuh kepada Satgas Anti Mafia Bola.
Untuk mengusut kasus pengaturan skor atau match fixing di Indonesia.
Mereka berharap Satgas Anti Mafia Bola dapat mengungkap para mafia hingga ke akarnya.
Sejumlah perkumpulan supporter Indonesia yang tergabung dalam Indonesia Football Community.
Memberi dukungan penuh terhadap Satgas Anti Mafia Bola yang dibentuk langsung oleh Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Satgas yang dipimpin oleh Brigjen Pol Hendro Pandowo ini bergerak cepat.
Sampai saat ini Satgas Anti Mafia Bola sudah menetapkan 3 orang tersangka.
Ketua Umum Paguyuban Supporter Timnas Ignatius Indro mengatakan,
Supporter dan pecinta bola di tanah air merasa kecewa karena terbongkarnya kasus mafia bola ini.
Indro menduga para pelaku yang berada di balik kasus ini tidak hanya berhenti di Johar Lin Eng.
Menurut Indro, masih ada pelaku yang lebih tinggi selain Johar. Laporkan melalui media-media sosialnya gitu ya. Itu misalnya ada hal-hal yang dianggap mencurigakan di dalam sepak bola. Ini diviralkan, lalu masalah kelanjutannya ini di
Satgas yang bekerja. Namun itu adalah bentuk kepedulian dari supporter. Supporter sendiri inginnya kan sederhana bahwa memang haus prestasi supporter, tapi prestasi itu harus diraih melalui jalan-jalan sportivitas. Itu yang paling penting dari supporter.
Kita sampaikan kepada Patri bahwa kami teman-teman yang mencintai sepak bola nasional dan juga paguyuban dari.
Sepak bola memberikan dukungan terhadap kerja-kerja Satgas anti mafia bola ini gitu, bahwa kita punya harapan yang sama kalau sepak bola Indonesia ini bersih dari mafia sepak bola, pastinya prestasi itu akan mudah diraih gitu. Dan Patri sih memberikan ucapan terima kasih ya bahwa.
Ignatius Indro juga meminta kepada para supporter yang memiliki informasi.
Terkait mafia sepak bola untuk memviralkan di media sosial.
Agar diketahui publik dan segera ditindak oleh Satgas Anti Mafia Bola.
Budi Tanjung, Jakarta.